Di utara kota Madinah terdapat sebuah situs arkeologi peninggalan bangsa Arab kuno bernama Madain Saleh.
Situs yang masuk dalam daftar warisan dunia itu juga menyimpan kisah tentang kaum Nabi Saleh.
Yang dikutuk karena menolak menyembah Allah Subhanahu wa.
Kawasan Madain Saleh merupakan situs peradaban Arab kuno sebelum datangnya Islam.
Kawasan ini berada di utara kota Madinah dengan jarak sekitar 440 km.
Pada abad ketiga sebelum Masehi, kawasan ini dihuni oleh bangsa Samud yang merupakan kaum Nabi Saleh.
Kawasan ini dikenal dengan nama Madain Saleh atau kotanya kaum Nabi Saleh.
Kaum Tsamud dikutuk karena menolak mengikuti ajaran Nabi Soleh untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meninggalkan berhala-berhala mereka.
Madain Saleh juga dikenal dengan nama Al-Hijr atau Bukit Berbatu.
Pahatan prasasti, istana dan makam kuno pada bukit-bukit batu ini.
Dibangun oleh bangsa Nabath pada abad pertama sebelum Masehi.
Kerajaan Nabatean membentang dari wilayah Damaskus hingga Laut Merah.
Dan kota kuno di Al-Hijr ini merupakan kota terbesar kedua bangsa Nabath setelah Petra di Yordania.
Bangsa Nabath memiliki keahlian dalam bidang arsitektur dan pertukangan.
Mereka mengolah air hujan dan memanfaatkan rongga bawah tanah yang mengandung air.
Air hujan dan air tanah disalurkan melalui kanal-kanal ke sumur penampungan.
Berada di bagian utara Arab Saudi, Madain Saleh dilintasi jalur perdagangan gurun.
Dari Jazirah Arab di bagian selatan ke arah utara di wilayah Syam yang meliputi sisi timur Laut Mediterania.
Juga menghubungkan wilayah Mesopotamia kuno ke Mesir di sebelah barat dan sebaliknya.
Bangsa Nabat memungut pajak dari para pedagang yang transit di sini untuk beristirahat dan meminta air.
Dari pungutan pajak itulah kerajaan Nabatean terus berkembang.
Namun kejayaan kerajaan Nabataean berakhir pada pertengahan abad.
Pertama sesudah Masehi setelah ditaklukkan oleh bangsa Romawi.
Di dekat Madain Saleh juga terdapat jalur kereta api Hijaz yang merupakan peninggalan Kesultanan Turki Utsmani.
Jalur kereta ini menghubungkan Damaskus dengan Madinah dan dibangun sebagai sarana angkutan bagi jamaah haji menuju Makkah.
Kawasan Madain Saleh ditetapkan sebagai situs warisan dunia oleh Badan PBB UNESCO pada tahun 2008.